Kita ke informasi lain, sidang ke-15 kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa calon gubernur DKI petahana Basuki Tjahaja Purnama hari ini menghadirkan tiga saksi ahli dari pihak kuasa hukum.
Lamanya masa persidangan kasus ini membuat majelis hakim berencana menambah waktu pelaksanaan sidang menjadi 2 kali seminggu.
Tiga dari lima saksi ahli yang diminta dihadirkan oleh majelis hakim kepada tim kuasa hukum terdakwa Basuki Tjahaja Purnama dipastikan datang dalam persidangan ke-15 kasus penodaan agama yang kembali digelar di Auditorium Kementerian Pertanian Jalan RM Harsono, Jakarta Selatan.
Ketiga saksi ahli tersebut adalah saksi ahli agama, yakni Rais Syuriah PBNU, Kiai Haji Ahmad.

Saksi ahli bahasa yang juga guru besar linguistik.
Fakultas Ilmu Budaya UI, Rahayu Surtiati.
Serta ahli hukum pidana C. Jisman Samosir.
Yang merupakan dosen Fakultas Hukum Universitas Parahyangan.
Profesor Rahayu Surtiati menjadi saksi pertama yang dihadirkan.
Rahayu dimintai pendapatnya terkait kasus yang menjerat Ahok itu.
Lamanya masa persidangan kasus dugaan penodaan agama membuat majelis hakim meminta sidang untuk diselenggarakan dua kali seminggu.

Hakim menyebut ada batasan dari surat edaran Mahkamah Agung agar sidang tidak lebih dari 5 bulan.
Selain itu, hakim juga mempertimbangkan dampak pelaksanaan sidang yang menyebabkan munculnya protes dari warga.
Salah satunya adalah sidang menyebabkan kemacetan arus lalu lintas.
Sufiani Tanjung, CNN Indonesia.